Beralih ke informasi lain, Gubernur terpilih Ridwan Kamil membentuk tim optimasi dan sinkronisasi pada Kamis siang.
Tim yang diketuai mantan Wakil Ketua KPK Eri Riana Hardjapamekas ini bertujuan untuk memastikan visi misinya dapat masuk ke APBD Jabar tahun 2019.
Pasca ditetapkan sebagai gubernur terpilih pada Selasa lalu, Ridwan Kamil mulai merinci visi misi yang akan dilaksanakan.
Terutama program 100 hari kerjanya.
Salah satunya adalah rilis pelayanan pengaduan online ya, sehingga minimal masyarakat punya gairah sekarang kalau ada masalah curhatnya cepat oleh sebuah sistem yang canggih lah kira-kira begitu.
Yang kedua, kita ada program tentang kepariwisataan, ada hibah bandros juga kepada kota kabupaten, ada program satu desa satu perusahaan akan kita launching mungkin di Sumedang ya.
Untuk memastikan visi misinya selaras dengan program dan APBN.
APBD tahun 2019, Ridwan Kamil membentuk tim optimasi dan sinkronisasi.
Tim ini berjumlah 14 orang yang berasal dari perwakilan partai politik, akademisi, dan tokoh masyarakat.
Maksimalnya itu adalah dihasilkannya dokumen rekomendasi perencanaan yang nantinya akan dituangkan ke dalam apakah APBNP, APBDP, atau APBD 2019.
Atau Rencana Pembangunan Jangka Menengah Daerah, RPJMD.
Tim optimasi dan sinkronisasi pun sudah berkoordinasi dengan tim anggaran pemerintah daerah atau TAPD.
Sebagai tim yang mengakomodasi seluruh proses anggaran di Provinsi Jawa Barat.
Ada poin-poin yang memang harus masuk larut dalam RKPD 2019 dan nanti juga menyusun rencana pembangunan jangka menengah daerah Provinsi Jawa Barat 2018-2023. Ini salah satunya yang menjadi bahasan sinkronisasi sehingga tidak ada jeda ya antara proses anggaran yang sedang berlangsung, juga harus sinkronnya antara visi misi gubernur terpilih maupun wakil gubernur terpilih.
Tim optimasi dan sinkronisasi berlangsung selama 6 minggu hingga pelantikan dilakukan pada September mendatang.